Kasus pembunuhan berantai di Bantar Gebang, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Wowon CS menggegerkan publik plus 62. 11.
Orang tertipu dan 9 nyawa di antaranya melayang.
Di tangan para tersangka yang mengaku mampu menggandakan uang.
Dengan kekuatan supranatural.
Silam, kasus dengan modus serupa juga terjadi di Probolinggo, Jawa Timur.
Yang menyeret terdakwa Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Modus penggandaan uang membuat pimpinan padepokan ini.
Mampu merekrut ribuan pengikut setia.
Termasuk dosen, pengusaha, profesor hingga pejabat.
Selain penipuan, kasus ini juga berujung pembunuhan terhadap santrinya.
Taat Pribadi kini dibui 18 tahun penjara.
Selain ambisi ingin cepat kaya, ada juga praktik-praktik klinik.
Mencari benda pusaka hingga jimat yang dianggap pembawa keberuntungan.
Dan penglaris usaha.
Lantas, benarkah masyarakat Indonesia masih banyak yang percaya
Kalau kayak gitu kan ya mungkin kalau hidup berdampingan dengan kayak kulit gitu.
Mungkin iya, tapi kalau misalkan percaya.
Kalau misalkan lebih kuat mana?
Saya lebih kuat yang tuan saya sih daripada ini.
Kita mah udah ada media sosial, udah.
Teknologi kita mah udah maju sekarang.
Nah, kalau itu kan dari adat ya.
Adat orang dulu mah masih kita hormatin.
Enggak, udah nggak percaya.
Cuman kalau lihat-lihat di aplikasi-aplikasi gitu.
Antara percaya sama nggak percaya sih sebenarnya.
Kayak nyata aja, Mbak, kalau misalkan lihat.
Aslinya dengar orang cerita.
Cuma aku belum pernah lihat sebelumnya sih kalau yang kayak gitu.
Itu mah apa.
Masing-masing aja lah.
Kebanyakan masyarakat memang mengaku tidak percaya dengan praktik-praktik klinik ini.
Namun keberadaan salah satu pasar di bilangan Jakarta Timur menjadi salah satu bukti praktik klenik masih diminati.
Di antara pedagang barang bekas di pasar ini ada toko yang menjual barang-barang pusaka.
Yang katanya biasa dicari sebagai media untuk hal-hal klenik.
Agus Buniman mengaku barang-barang di toko antiknya ini biasa ia dapatkan dari orang yang membongkar rumah.
Sesekali ada satu dua benda terikut yang menurutnya adalah jimat dari pemilik sebelumnya.
Setidaknya seminggu sekali ada saja orang yang mendatangi tokonya karena diperintah dukun yang dipercaya si pembeli.
Mulai dari masyarakat biasa hingga para pejabat.
biasanya buniman akan mematok harga tinggi untuk menjual barang barang
Bagi para pembeli yang mencari barang dengan detail yang spesifik.
Termahal, Budiman pernah menjual barang yang dianggap jimat dengan harga 27 juta rupiah.
Jadi rata-rata sih kalau pejabat itu kayak apa taring harimau.
Terus kayak kitab-kitab yang emang notabene itu buat syarat.
Salah satu syarat untuk mereka melanggengkan posisinya.

Di kawasan Jakarta Timur ada satu pasar modern yang di satu lantainya.
Hampir semua pedagang khusus menjajakan barang-barang antik.
Mulai dari keris, ornamen-ornamen, patung, minyak, dompet, dan gantungan kunci yang memiliki tulisan-tulisan.
Namun kami tidak bisa mengkonfirmasi apakah barang-barang yang mereka jual ada kaitannya dengan praktik-praktik klenik.
Tim liputan telah berkeliling untuk mencari pedagang yang berkenan untuk diwawancara.
Namun tidak ada satupun yang bersedia memberikan keterangan.
Menurut sosiolog Universitas Nasional Sigit Rohadi,
Praktik klenik sulit dipisahkan dari kehidupan masyarakat Indonesia.
Kemajuan zaman tidak menjadi jaminan praktik-praktik ini memudar.
Yang ada, keberadaan teknologi justru sedikit banyak membantu praktik klenik.
Karena klenik itu kepercayaan kuno yang terus-menerus dipelihara.
Sulit sekali untuk dibenturkan dengan hal-hal yang modern, modernitas, teknologi.
Tak bisa dipungkiri, hal-hal mistis ataupun klenik memang mempunyai tempat tersendiri dalam budaya di negeri ini.
Namun sejatinya manusia diberi akal oleh Yang Maha Kuasa untuk memilah lewat logika.
Tim Liputan CNN Indonesia.